Balai Besar Karantina Pertanian atau BBKP Surabaya Rabu siang.
Memusnahkan ribuan bibit tanaman dari berbagai jenis komoditas.
Pemusnahan dilakukan karena bibit yang diimpor dari Malaysia dan Singapura ini.
Memiliki risiko membawa virus dan bakteri yang mematikan.
Berbagai jenis komoditas pertanian baik tumbuhan maupun hewan yang dimusnahkan.
Dengan cara dibakar ini berupa 2.500 batang tanaman tapak dara.
Bibit krisan, 7 kg biji bunga matahari, tanaman hias asal Taiwan,
Roll atau 67 kg bulu merak, 30 kg bulu angsa, 25 kg daging babi asal Malaysia.
Ginseng, bibit padi, jagung kedelai, dan bibit semangka asal Singapura.
Sebagian besar bibit tanaman ini dikirim dari negara Malaysia, Taiwan, dan Singapura.
Hasil komoditas pertanian ini merupakan sitaan Balai Besar Karantina.
Pertanian Surabaya selama kurun waktu 4 bulan terakhir atau periode Agustus 2017.
Penyitaan dilakukan karena tidak dilengkapi dengan dokumen resmi.
Hingga surat rekomendasi kesehatan saat masuk ke Bandara Juanda, Surabaya.
Sehingga memiliki resiko membawa virus dan bakteri yang berpotensi menjadi sumber penyakit.
Dan bisa menyebar di Indonesia.